Sementara itu calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno mengunjungi pasar tradisional Bersehati Manado pada Selasa pagi.
Di sini Sandi akan berjanji memperjuangkan nasib petani, nelayan, dan membuat harga kebutuhan di pasar stabil serta terjangkau.
Kepada para pedagang, Sandiaga berjanji akan membuat harga bahan kebutuhan pokok di pasar menjadi stabil dan terjangkau.
Sandiaga juga berjanji mengutamakan warga lokal untuk bekerja di daerahnya masing-masing.
Selain berdialog dengan para pedagang, Sandiaga juga sempat membeli sejumlah kebutuhan pokok sebagai bahan dasar pembuat kue khas Minahasa dan Gorontalo.
Ibu Haja, juga ada Pak Nedi, ada Novi, semua semangat optimis bahwa pasar tradisional harus lebih baik ke depan, betul ya? Jadi ada beberapa rencana untuk merevitalisasi pasar tradisional, bagaimana pengelolaannya jangan sampai terlalu banyak tumpah di luar sehingga tidak ada yang sedikit pembeli yang masuk ke dalam.
Bagaimana Novi minta harga-harga stabil dan lebih turun gitu ya Novi ya.
Sehingga bisa masyarakat daya belinya sekarang kan lagi lemah.
Berikutnya Pak Nedi sampaikan bahwa harus diutamakan untuk penduduk.